Saya diamankan Komisi Pemberantasan Korupsi di rumah dinasnya.
Bupati Kepulauan Meranti Provinsi Riau Muhammad Adil.
Jumat sore ini tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Muhammad Adil langsung dibawa ke Gedung Merah Putih Jakarta.
Untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Bupati Kepulauan Meranti Provinsi Riau, Muhammad Adil.
Jumat sore tiba di Bandara Soekarno-Hatta.
Dengan pengawasan atau pengawalan petugas kepolisian dan KPK.
Sebelumnya pada Kamis malam, KPK mengamankan puluhan pejabat strategis.
Di pemerintahan Kabupaten Kepulauan Meranti.
Salah satu di antaranya Muhammad Adil yang merupakan Bupati Kepulauan Meranti, Provinsi Riau.
Operasi tangkap tangan atau OTT terhadap bupati dan puluhan pejabat strategis.
Di Pemkab Kepulauan Meranti ini terkait dengan dugaan suap pengadaan jasa umroh.
Bupati Meranti diduga melakukan pemotongan uang persediaan.
Selanjutnya Bupati Kepulauan Meranti Muhammad Adil dibawa ke gedung KPK Jakarta.
Untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Mengutip dari cnnindonesia.com, KPK membenarkan telah melakukan operasi tangkap tangan.
Terhadap Bupati Meranti Muhammad Adil dan sejumlah pihak lain terkait dengan korupsi.
Di Kabupaten Kepulauan Meranti.
KPK memiliki waktu 24 jam untuk menentukan status hukum mereka yang ditangkap dalam OTT ini.
Sebelumnya Muhammad Adil sempat viral setelah menyebut orang-orang di Kementerian Keuangan RI adalah.
Iblis dan setan.